Astagfirullahaladzim. Pak Prabu, saya benar-benar minta maaf.
Pak. Aduh, mobil Bapak jadi lecet kayak gini. Pak, saya
Sengaja, Pak. Demi Allah, tadi saya nggak sengaja, Pak. Kamu nggak apa-apa kan? Nggak ada yang luka.
Sama kamu kan? Nggak ada? Amira? Enggak, saya nggak apa-apa, Pak. Tapi mobil Bapak. Sudah, jangan dipikirkan mobil itu. Nyawa
Kamu lebih berharga daripada sebuah mobil. Tadi saya kaget.
Sekali melihat. Ini. Ini kunci apa, Bu? Ya kunci mobil lah. Mulai hari ini,
Kamu akan jadi supir pribadi saya untuk melunasi hutang-hutang.
Kamu. Dan kamu harus siap, kapan saja dan di mana.
Saja saya butuh kamu. Tapi saya sama sekali nggak
Bisa nyetir, Bu. Saya minta maaf. Oh, ya kalau begitu.
Saya pecat. Karena cuma pekerjaan ini yang bisa saya berikan sama kamu. Enggak, Bu, Bu, Bu, jangan, Bu, jangan pecat saya.
Saya pasti akan belajar nyetir, Bu. Jadi tolong Ibu beri saya waktu ya, Bu, supaya
Saya nggak kehilangan pekerjaan ini. Saya pasti bisa, Bu. Saya beri kamu waktu 3
Hari. Tapi kalau dalam 3 hari kamu tidak bisa menjadi supir saya,
Kamu akan saya pecat. 3 hari. Tapi kalau dalam 3 hari kamu tidak bisa menjadi supir saya,
Kamu akan saya pecat. Kamu pakai mobil itu untuk belajar. Kamu kira gampang belajarnya?
Nyetir mobil apa? Apalagi dengan mobil operasional kepala.
Dasar yang butut itu dan udah ngaco kayak gini. Kamu akan
sampai jumpa di video selanjutnya
Sama Mama. Mama selalu bohongin aku, tau nggak? Makanya aku harus ketemu sama dia. Capek dengan kebohongan mama kamu. Iya. Dan tingkah laku mama.
Iya. Iya. Saya juga capek. Semakin hari saya semakin yakin kalau anak saya
Adalah Zahira. Zahira? Ah! Pak, gini Pak, Bapak tenang aja, saya akan kasih tahu siapa.
Anak Bapak sebenarnya, ya, karena saya udah capek sama Mama. Mau dibawa ke mana baju ini? Makanya, Pak.
Saya akan kasih tahu Bapak semua kebenaran. Karena saya udah capek.
Sama Mama. Ayo, Pak. Bapak percaya sama saya kan? Ayo.
Untuk apa kamu bawa baju itu? Dan kenapa kamu
Mesti ngajak dia? Bukan urusan Mama. Aku udah capek, Ma.
Sama aku. Dan aku nggak akan pernah.
Nutupin semua kebohongan Mama.
Lagi. Dan sekarang aku mau bawa bapak.
Supaya semua
Jelas, ya. Dan Mama, aku nggak bisa, Ma. Aku nggak bisa kayak Mama. Untuk apa? Untuk apa?
Sendiri. Perempuan gembel gila itu bilang kalau dia ini bukan suaminya.
Apa lagi? Tapi Amira.
Belum lihat ini, Ma.
Setelah lihat ini, Mama baru boleh.
Ngomong gitu, Ma. Ya ampun.
Seumur hidup aku belum pernah nyetir. Tapi
Kerjaan. Waktu itu ayah.
Rizky, tunggu dulu, dengerin Mama, Rizky. Pa, masuk.
Semua ini. Jangan bawa
Orang itu ketemu.
Mama minggir nggak, Ma? Mama tuh sekali-sekali.
Tapi Tuan harus ikut sama saya, Tuan.
Karena ini perintah dari Nyonya, Tuan.
Aku udah nabrakin mobilnya Bu Leni.
Pak Prabu, saya benar-benar.
Mobil Bapak jadi lecet kayak gini?
Pak, saya nggak sengaja, Pak, demi Allah.
Tadi saya nggak sengaja, Pak.
Nggak ada yang luka sama kamu kan?
Nggak ada? Amira?
Jangan dipikirkan mobil itu.
Nyawa kamu lebih berharga daripada sebuah mobil.
Tadi saya kaget sekali melihat kamu ada di dalam mobil.
Saya kira ada apa-apa dengan kamu.
Kamu baik-baik saja.
Aku ngerasa nyaman ya dipeluk sama Pak Prabu.
Kayak dipeluk sama ayah.
Apa perasaan ini wajar?
Di saat orang yang memeluk.
Justru adalah pembunuh ayahku sendiri.
Amira betul-betul minta maaf.